Target penerimaan pajak 2017 mencapai 91%, belum 100% memang.
Namun target penerimaan pajak tahun ini naik menjadi Rp1.618 triliun.
Lantas apa saja amunisi dan strategi yang harus diterapkan oleh Ditjen Pajak?
Untuk mengejar target tersebut, mengejar target pajak 2018.
Kami bahas lebih dalam di segmen The Analyst.
Dan sudah bergabung bersama kami di studio Direktur Eksekutif Center for Indonesia Taxation Analysis,
selamat sore mbak
Terima kasih sudah bergabung bersama kami. Kita lihat pemerintah bangga sekali dengan capaian di 2017.
Rapor hijau untuk realisasi pajak 2017 menurut Anda?
Ya, kita mengapresiasi pencapaian ini karena menurut kami ini hasil yang optimal ya.
Di tengah situasi dan kondisi yang memang belum pulih.
Saya kira ini yang bisa dicapai karena kalau terlalu agresif dipaksakan 100%.
Menurut kami ini malah justru akan mendistorsi perekonomian.
Karena uang yang diambil dari private sector terlalu banyak.
Dan itu belum bisa dibelanjakan dengan efisien oleh pemerintah.
Ya, baik, kita lihat bersama Mas Justinus, kita memiliki data di Plasma.
Kita lihat bersama. Oke, kita lihat mana datanya.
Kita kembali untuk membahas mengenai realisasi.
Tadi Anda memberikan apresiasi bagi pemerintah.
Meskipun masih ada juga memang kekurangan ya, tapi paling tidak itu menjadi positif.
bagaimana dengan dua ribu delapan belas
Ibu Sri Mulyani, saya mengutip kata-kata beliau mengatakan bahwa ini capaian terbaik dibandingkan tahun sebelumnya.
Misalnya karena realistis targetnya.
Untuk tahun 2018 apakah konsisten dengan statement Bu Sri Mulyani bahwa sudah realistis targetnya?
Ya, memang target lebih moderat dibanding 2 tahun sebelumnya.
Tapi kalau kita melihat.
Capaian 2017, 2018 ini masih agak berat.
Dan ini terlalu tinggi.
Terbaik itu katakanlah 2015.
Posisi 2017 sebenarnya.
Hampir sama dengan 2015.
Sedikit lebih baik, tapi hampir sama.
Bahkan pertumbuhannya lebih rendah.
Dan menurut saya itu hal yang sangat berat.
Apalagi kalau kita lihat perekonomian juga sedang pemulihan.
Apalagi ada tahun politik.
Jadi harus smooth gitu ya.
Mas Persinius, kita lihat bersama bagaimana ini data dari realisasi.
Kita lihat bersama realisasi.
Nah, ini dia realisasi penerimaan pajak.
Tadi Anda sudah menyinggung sedikit.
Tapi itu langsung menjulang di 2018 ya.
Apakah di tengah kekhawatiran Anda, Anda tidak menilai akan ada upaya-upaya yang bisa dilakukan oleh pemerintah sepanjang tahun politik di 2018 ini?
Memang ada opportunity.
information yang diterapkan di tahun dua ribu delapan belas
Tapi lagi-lagi itu sangat bergantung pada preparation pemerintah.
Apakah sudah disiapkan perangkat sehingga bisa mendeteksi lebih baik.
Sudahkah pemerintah menyiapkan perangkat untuk pertukaran informasi tersebut?
Belum selesai saya kira.
Jadi ini juga menjadi PR.
Karena ternyata pencapaian Perpu 1 yang menurut saya sangat fenomenal ya.
Kita bisa punya akses yang lebih luas ke perbankan.
Tapi ternyata belum disiapkan perangkat.
Baik dari sisi perbankan untuk dilaporkan ke Ditjen Pajak.
Maupun analytical tool yang memungkinkan petugas pajak melakukan profiling secara otomatis.
Ini kan penting. Tanpa itu saya kira.
Payung hukumnya pun belum.
Payung hukum aturan teknisnya belum.
Bagaimana pelaporannya, format seperti apa, itu belum terbit sampai sekarang. Oke.
Apakah Anda juga pasti Anda berdiskusi dengan otoritas pajak dalam hal ini karena memang spesialisasi dan ekspertis Anda di situ.
Apakah Anda pernah berkomunikasi mungkin dengan Bu Sri Mulyani atau dengan Dirjen Pajak mengenai hal ini?
Apa yang mereka lakukan?
Pasti mereka tak paham betul apa yang baru saja Anda bicarakan.
Iya, ada dua kendala saya kira.
Pertama memang ini problem koordinasi.
Butuh waktu untuk mendengarkan OJK, Bank Indonesia dan juga Perbanas misalnya ya.
Ini perlu kesepakatan.
Yang kedua, menyediakan perangkat juga butuh budget yang tidak bisa diadakan secara mendadak.
Ini kan problem konvensional kita ya, ada masalah.
Pengadaan itu harus dari awal tahun gitu kan.
Nah, mudah-mudahan sebelum ini implemented, April untuk domestik dan September untuk antar negara sudah siap.
Lalu berikutnya kan tergantung kompetensi juga.
Bagaimana petugas pajak sekarang disiapkan supaya mampu menganalisis data itu dengan baik.
Termasuk membangun sistem akuntabilitasnya.
Dipastikan jangan sampai ini diselewengkan. Ini kan penting ya soal trust itu.
Yang kedua pengawasan PPN.
Menurut saya ini saat yang bagus meningkatkan pengawasan, sudah ada e-faktur dan sebagainya.
Tinggal bagaimana sistem itu bisa dipastikan bekerja dengan baik.
Baik, kemudian tahun 2018 ini tadi Anda sudah menyinggung sedikit bahwa ini akan merupakan tahun yang ramai ya.
Karena pilkada dan lain sebagainya.
Bagaimana popularitas kebijakan pajak sebaiknya diformulasikan di tahun tersebut?
Ya, menurut saya pengalaman 2017 pemerintah terlalu banyak bermain petasan.
Jadi kecil-kecil dar der dor membuat ayamnya stres tidak mau bertelur.
Kemudian menahan ya, jadi saving dan lain sebagainya.
Ini jangan sampai diulang.
Maka interaksi personal atau intervensi.
Interaksi fisik dikurangi, tapi biarlah sistem yang bekerja.
Jadi secara indirect saja.
Kalau sistem dipastikan bagus, ada compliance risk management, wajib pajak dikelompokkan sesuai dengan resikonya.
Yang risiko tinggi diperiksa, yang risiko rendah akan diberikan reward.
Ini kan bagus ya, memberikan efek psikologis pada masyarakat.
Jadi yang selama ini mungkin merasa terancam, tidak nyaman.
Atau ke kata.
Ketakutan tidak perlu karena rewardnya adalah saya harus patuh.
Itu kompensasinya saya harus patuh.
Apakah menurut Anda insentif pajak juga menjadi sebuah kebijakan yang bisa diimplementasikan di tahun 2018 untuk menarik lebih banyak dana?
Persis, menurut saya itu ada dua hal.
Pertama kita tinjau dulu insentif yang sudah ada.
Yang tidak efektif dihapus saja, dicabut saja.
Diganti yang satu mendorong industri supaya tumbuh termasuk ekonomi digital.
Yang kedua yang memproteksi daya beli masyarakat secara luas.
Nah, kita bermain di dua arena itu saja.
Yang kecil-kecil, fasilitas tidak terlalu signifikan itu dikeluarkan saja.
Oke, dan tidak efektif tadi yang disebutkan.
Untuk ekonomi digital Anda sudah menyinggung sedikit.
Ini tampaknya akan besar ya potensinya.
Beberapa negara juga melakukan hal yang sama.
Apakah ada spesifik ataupun kebijakan spesifik yang pernah Anda diskusikan dengan otoritas pajak?
Nah, saya mengapresiasi pemerintah mau mendengarkan ya.
Waktu itu kan ingin buru-buru mengeluarkan.
Aturan.
Ternyata banyak bolong.
Ternyata belum komprehensif, banyak penentangan.
Nah, menurut saya ini penting diskusikan dengan semua stakeholder supaya aturannya komprehensif dan business friendly.
Karena ekonomi digital ini kan sangat responsif terhadap kebijakan.
Bisa memindahkan modal sangat cepat.
Nah, menurut saya ini fase infan untuk tumbuh.
Berikan insentif, fasilitas.
Yang penting sekarang semua bisa diregister dulu.
Lalu dikenakan pajak yang rendah, mungkin PPN terlebih dulu.
Payment gateway-nya disiapkan.
Sehingga kita bisa meng capture potensi dengan lebih banyak.
Nah, setelah itu mungkin 3-4 tahun lagi kita akan memetik hasilnya.
Baik, 3-4 tahun ya. Iya.
Setelah pemilu ya. Iya.
Mas Justinus, bagaimana dengan daya beli tadi?
Poin kedua yang anda sebutkan.
Iya, menurut saya daya beli katakanlah ini stagnan.
Tapi perlu dijaga.
Karena dengan ada inflasi dan sebagainya.
Ini perlu dimoderasi dengan kebijakan fiskal yang baik.
Nah, tahun lalu kan ada kebijakan menaikkan PTKP.
Saya kira itu sudah cukup tinggi ya.
Sekarang perlu diberikan allowance allowance yang langsung berdampak ke masyarakat.
Misalnya ya, seperti apa?
Kaum perempuan yang bekerja.
Saya, seperti saya.
Ya, mereka bisa diberi double allowance karena pengorbanan mereka lebih besar dibanding laki-laki.
Wah, itu bikin saya setuju tuh kayaknya.
Dia mengurus anak, harus membayar babysitter dan sebagainya ya.
Kaum difabel yang bekerja diberi insentif.
Pekerja usia non produktif yang sudah 45 tahun ke atas.
Supaya ada saving untuk bayar dana pensiun.
Mereka diberikan pengurangan yang lebih tinggi.
Sehingga ada saving untuk rumah tangga.
Tapi allowance tersebut seperti apa nanti dampaknya terhadap target penerimaan pajak? Apa?
Apakah tidak signifikan menurut Anda?
Mengingat populasi misalnya perempuan bekerja saja di Indonesia sudah relatif banyak ya.
Ada satu lagi tambahan itu PPN.
Negara seperti Uganda itu bisa memberikan pembebasan PPN untuk pembalut wanita.
Sampai sekecil itu.
Iya, sampai susu formula juga dibebaskan.
Nah, kita bisa mencontoh itu saya kira.
Nah, ini kan bisa memperluas basis pajak meskipun tarifnya turun.
Kuantitasnya lebih banyak.
Yang selama ini menghindar itu bisa masuk ke dalam sistem.
Meskipun kita memberikan fasilitas, insentif kepada masyarakat dan itu mengurangi pajak penghasilan.
Nah, sekarang kita bermain di wilayah pajak pertambahan nilai saja.
Lebih luas space-nya.
Dan tidak terlalu berdampak secara psikologis karena tidak mengambil daya beli publik di muka.
Kalau gaji itu kan mengambil daya beli publik di muka.
Kalau PPN kan mengambil dari konsumsi.
Jadi tidak terlalu dirasakan karena sifatnya indirect.
Baik, terkait konsumsi e-commerce menjadi lifestyle saat ini.
Belanja apa-apa pesen, mau makan pesen, mau pergi pesen.
Semuanya serba pesan, e-commerce, belanja, semuanya serba praktis gitu.
Apalagi di kota besar.
Pajak e-commerce menjadi hal yang menarik untuk diperdebatkan gitu.
Kalau menurut Anda seperti apa Mas Justinus memandangnya?
Iya, ini fenomena baru dan bukan sekedar perubahan model bisnis menurut saya.
Tapi itu betul betul menjadi ekosistem baru.
Yang melibatkan banyak sekali pemain gitu.
Maka pemerintah harus segera bisa merumuskan kebijakan yang komprehensif.
Tapi sebelumnya diberi tadi fasilitas.
Kan persoalannya bukan apa dan mengapa.
Tapi bagaimana cara memajaki.
How to-nya ini butuh instrumen.
Selama belum ada payment gateway, kita nggak akan bisa meng-capture potensi pajaknya.
Entah orang bayar pakai kartu kredit, kartu debit, transfer dan lain-lain.
Payment gateway di situ yang berperan.
Tidak bisa kita membebankan pemungutan pajak pada penjualnya.
Karena siapa yang berjualan kita tidak tahu juga.
Lalu kurir juga tidak mungkin dibebani.
Hal yang bukan menjadi tanggung jawab dia.
Jadi memang apakah sejauh ini menurut Anda pemerintah sudah tepat?
Dengan menunggu lagi, lebih komprehensif lagi.
Tapi menurut Anda momentum, jadi emang seperti buah simalakama ya.
Karena di satu sisi ini sedang besar industrinya, sedang bertumbuh.
Menjadi kontraproduktif kalau kita mengeluarkan kebijakan yang menggembosinya.
Tapi satu sisi ini potensi pajak yang luar biasa.
Iya, menurut saya win-winnya adalah ini jangan terlalu lama.
Nah, kasus Google kemarin kan jadi momentum.
Kita toh ternyata bisa negosiasi dengan Google.
Sekarang perbaiki regulasi, ciptakan toolsnya tadi.
Lalu kenakan pajak yang lebih friendly.
Dengan tarif yang rendah.
Friendly atau rendah itu di range berapa menurut Anda?
Nah, dengan tarif efektif tanpa mereka harus mengkreditkan di segala lini itu.
Untuk e-commerce. Cukup.
Karena dikenakan sekali saja.
Perkara mereka mau jual lagi itu nanti sudah selesai.
Dia dipungut di awalnya.
Dan kemudian kira-kira di tahun berapa menurut Anda ini harus sudah selesai?
Reformasi pajak sedang dijalankan.
Targetnya kan 4 tahun ke depan ini selesai.
Saya kira bisa dicantolkan roadmap e-commerce ini.
Termasuk perbaikan di sisi perpajakan internasional.
Kita harus punya target 4 tahun ke depan.
Termasuk IT system itu selesai.
Sehingga 2023 ke depan atau katakanlah pemerintahan baru nanti setelah 2024.
Sudah mewarisi sistem perpajakan yang kredibel, profesional, dan dapat dibanggakan itu.
Ide-idenya sangat menarik.
Kita tunggu pemerintah nanti akan mendengarkan atau akan ada kajian lebih lanjut lagi.
Terima kasih Mas Justinus telah bersama kami di CNN Indonesia Business.